2 hari setelah insiden lift jatuh dan plafon ambruk yang menewaskan satu orang,
Hingga kini Mall Margo City belum diperbolehkan beroperasi.
Tempat kejadian perkara jatuhnya lift masih steril.
Tim investigasi Polrestro Depok masih melarang karena masih mencari kemungkinan lain penyebab jatuhnya lift.
Sementara pengelola mal menyatakan sudah melakukan prosedur pengecekan sesuai standar.
Termasuk saat mal tutup ketika
PPKM. Mengenai penutupan mal ini sendiri, kita masih menunggu hasil laporan investigasi.
Karena memang ada beberapa tahapan yang harus mereka ambil. Ketika kami mendapatkan laporan investigasi.
Dan diizinkan kembali beroperasional, baru kami akan operasional. Tapi untuk saat ini.
Korban bernama Novandri berusia 30 tahun telah dimakamkan.
Almarhum merupakan karyawan salah satu gerai di dalam mal.
Korban menghembuskan nafas terakhir di rumah sakit pada Minggu dini hari.
Akibat luka berat di kepala dan luka bakar di tangan.
Rekan-rekan Karang Taruna di tempat almarhum tinggal dulu sama saya.
Ya mungkin dari pihak keluarga juga tahunya dari pihak Jeko sendiri, tapi saya nggak tahu.
Diketahui 11 orang menjadi korban akibat jatuhnya lift dan ambruknya plafon Mall Margo City.
Korban terdiri dari satpam, karyawan, dan pengunjung.
Selain luka berat, beberapa korban juga menderita luka bakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.